Insiden ini adalah buntut kemarahan pengemudi ojek online.
Para pengemudi ojol kembali berusaha mendekati lokasi untuk melakukan penyerangan susulan.
Penyerangan diduga karena adanya kesalahpahaman antara kelompok ojol yang menganggap adanya penarikan motor oleh penagih hutang atau debt.
Kolektor. Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.